Tuh.
Mama tuh senang sekaligus bingung dan Andin.
Kamu. Kamu udah cantik sekali. Mama bisa aja. No, serius. Dan mama rasa sih Al menikahi kamu bukan hanya.
Kamu perempuan yang baik, lembut, keibuan, tapi juga karena kamu mungkin cantik sekali. Enggak, Mah. Mama salah.
Mas Al menikahi aku karena dia butuh istri untuk.
Adopsi Rena tanpa cinta. Hey, kenapa? Ah, nggak apa-apa. Sebentar ya.
Coba kamu pakai ini di bibir sedikit. Dan cantik sekali.
Look at you. Flawless and beautiful. Makeup tipis saja sudah bikin kamu cantik sekali. Makasih loh, Ma. Mama udah jadi mertua yang sangat baik sama aku. Saya yang terima.
Kasih sama kamu. Kamu sudah jadi istri yang baik sekali untuk anak.
Saya Aldebaran. I thank you for that. Kalau misalkan mama tahu, dulunya.
Aku mantan napi. Bahkan karena aku juga, hak adopsi Rena lepas dari Mas Al. Apa sikap Mama akan tetap sama seperti ini? Sebenarnya.
Saya masih penasaran kenapa hak adopsi Reina bisa lepas gara-gara Andin. Memangnya apa yang Andin lakukan? Tapi kalau tanya.
Sekarang saya pasti akan bikin Andin sedih. Nanti aja deh. Jawab, Ma. Apa yang kamu lakukan?
Sampai hak adopsinya Rena lepas dari Andin dan Al. Aku nggak ngomong.
Apa-apa kok, Pa. Udah, Mama mau beres-beres dulu sebentar ya.
Kamu bicara apa sama ibu panti? Sampai Andin dan Al kehilangan hak adopsinya Rena. Jawab, Ma! Aku bilang kalau Andin adalah mantan narapidana.
Kasus pembunuhan. Buat apa? Buat apa ngomong seperti maksud kamu apa?
Sih? Kamu kenapa dengan sengaja bikin hak asuh Rena lepas dari Andin dan Al? Kenapa sengaja bikin ini? Hah? Setelah semua yang Al lakukan untuk keluarga.
Kita, mah. Saat kita lagi terpuruk, dia ngebantuin kita. Pa, Papa tolong maafin. Kamu.
Elsa. Sampai marahnya Papa reda. Al.

Sama Mbak Andin datang. Udah selesai belum? Udah. Udah, Mas. Dadah. Mobilnya udah cantik, mobilnya udah menik-menik.
Udah masuk aja.
Makasih ya.
Makasih ya. Cantik banget tadi mobil.
Bukain, Uya.
Bang.